Itu Raden Kian Santang.
Ya, benar. Pasti itu Raden Kian Santang.
Saya sangat mengenali wajahnya.
Iya, bener tuh.
Prabu Surawisesa.
Akan menghukum Raden Kian Santang.
Sungguh sangat kejam.
Padahal Raden Kian Santang itu.
Aku
Aku
Raka, ada apa ini?
Putraku Kian Santang.
Putraku Kian Santang. Putraku Kian Santang.
Kau tidak boleh ke mana-mana.
Siapa perempuan itu?
Dia memanggil putranya.
Tapi kenapa aku merasa terpanggil?
Apa dia adalah?
Aku seperti mengenalinya.
Aku melihat bayangan diri.
Bersamanya. Tapi siapa dia?
Yeah!
Kau
Kita harus pergi.
aku tidak tahu
Aku.
Aku
aku tidak tahu
aku tidak tahu
aku tidak tahu
Aku
Aku.
aku tidak tahu
aku tidak tahu
aku tidak tahu
Wow.
Aku
Aku
Hear the
aku tidak tahu
aku tidak tahu
Kita.
Hidup
Kita.
Kurang ajar.
aku tidak tahu
Tidak.
Jangan.
Aduh.
Aku
Aku
aku tidak tahu
Aku
Aku
ali zie tidak mau menunggu
Aku
Aduh, Aa Kasep ke mana ya?
Ada yang menyelamatkannya.
Aku harus mengejar.
Aku harus mengejar.
Cepat, kalian hentikan dia!
Kejar dia! Cepat!
Aku
Bagus sekali, Raka.
Cepat bawa dia ke kamarnya.
Jangan sampai dia melarikan diri.
Sampai Raden Kian Santang ditemukan kembali.
Siap, Gusti Ratu.
Aku tidak boleh berhenti.
Sepertinya bayang-bayang ada di depan itu.
Dikejar bayang-bayang dari belakang.
Adalah Prabu Surawisesa.
Dan yang ada di depan.
Itu adalah pendekar gendeng.
Tapi siapa yang dibopongnya ya?
Itu Raden Kian Santang.
Ya, benar.
Pasti itu Raden Kian Santang.
Saya sangat mengenali wajahnya.
Iya, bener tuh.
Akan menghukum Raden Kian Santang.
Sungguh sangat kejam.
Padahal Raden Kian Santang itu.
Benar, Raden Kian Santang orang yang amat baik.
Sejak Prabu Surawisesa jadi raja.
Hidup kita jadi nggak tenang.
prajuritnya sering main kasar
Dikit main pukul.
Kita tidak usah membicarakan keluarga raja.
Kalau ketahuan, kita bisa dihukum.
Apa yang sebenarnya terjadi pada kalian?

Kalian mau ke mana lagi?
Sepertinya kita bakal tertangkap.
Tenang saja atuh.
Kita lawan saja mereka.
Kalian semua tidak akan bisa lolos dariku.
Enak saja.

ih parah kokok
Utang.
Aku tidak mungkin meletakkan tubuh Raden Kian Santang.
Tapi kalau terus bertarung dengan kondisi seperti ini,
Pasti akan sangat merepotkan.
Menyerahlah, kau tidak akan menang melawan kami, Pendekar Gendeng.
Serahkan bocah itu pada kami.
Dan kau tidak bisa bertarung sambil membopong bocah itu.
Serahkan dia padaku.
Tidak, tidak, tidak, tidak, tidak, tidak.